Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya terus dibenahi agar siap digunakan untuk pertandingan Piala Dunia U17.
Kepala Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, dan Olahraga Surabaya Wiwi Widayati menyatakan,
Gelora Bung Tomo sudah siap sebagai salah satu dari 4 venue Piala Dunia U17.
Rencananya Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya akan diserahkan ke FIFA pada 23 Oktober 2019.
Artinya bahwa kita hari ini hanya mengecek kelengkapan-kelengkapan, mungkin masih ada yang kurang dan sebagainya.
Jadi bukan sesuatu yang mayor, tapi ya hanya mungkin perlu ada diperhalus apa begitu, hal-hal semacam itulah yang hari ini kita cek-cek seperti itu.
Jadi semua fasilitas baik itu di main stadium yang ada di GBT, lapangan latihan AC, lapangan latihan yang di TOR.
Dan lapangan latihan yang ada di Gelora 10 November.
Akan diserahkan ke FIFA pada tanggal 27 Oktober.
Pengamat sepak bola Muhammad Hanafing Ibrahim mengingatkan pemerintah kota Surabaya.
Agar tidak lengah menyiapkan jalur evakuasi di Stadion Gelora Bung Tomo.
Begitu juga dengan fasilitas parkir dan shuttle bus yang disediakan pemerintah Kota Surabaya.
Rencananya akan ada tiga titik shuttle bus untuk penonton Piala Dunia U17.
Yaitu Terminal Benowo, Osowilangun, dan Gelora Joko Samudro.
Artinya setiap shuttle bus harus punya area parkir kendaraan bagi penonton.
Sehingga tidak kesulitan mereka datang, kendaraan saya parkir di mana nih.
Kalau di Tambak Sari kan ada tempat parkir, Wonokromo ada tempat parkir.
Mungkin itu juga yang harus dipikirkan.
Rencananya upacara pembukaan Piala Dunia U17 akan dihelat pada 10 November 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Selain di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya,
Pertandingan Piala Dunia U17 juga berlangsung di tiga kota lainnya.
Yaitu di Jakarta International Stadium, Stadion Sijalak Harupat Bandung, dan Stadion Manahan Solo.
Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.